Karena mama itu sebenarnya sangat perhatian sama Reva.
Mama cuma takut kalau Reva ternyata salah pergaulan, pergaulan bebas.
Kayak zaman sekarang kan banyak pergaulan bebas.
Gak salah dong. Mama bilang sama Adriana kalau sebaiknya handphone Reva itu disimpan sama Mama.
Aman nih kayaknya.
Aduh, Mama nyimpen surat pengalihan kontrak tanahnya itu di mana sih?
Tapi beneran ngigo apa enggak ya?
Ah, kalau udah kayak gini sih udah pasti pules.
Kalau bisa hibernasi selamanya.
Halo, Ian, aku udah dapet surat pengalihan kontraknya.
Iya serius, ini sekarang udah dari aku nih.
Aku tadi ngambil dari kamar mama.
Alhamdulillah kamu memang pinter, Bebep.
Akhirnya kita bisa balikin lagi ya, Beb.
Yeay, emang dari dulu kita harusnya gak putus tau.
Kamu aja yang lebay, pakai putus-putus.
Kamu jangan gitu dong, Bebep.
Kan kemarin-kemarin aku lagi berusaha menjadi lebih baik, Beb.
Kamu harus ngerti itu.
Beb, kamu udah belajar belum?
Udah belajar.
Pakai nanya-nanya udah belajar apa belum?
Bukannya belajar, malah bebe-bebe lagi lu.
Wah, Mama tenang aja.
UN mah gampang mah, tinggal diklik-klik doang kok.
Mak kasih tau ya.
Lu kagak belajar apa?
Orang besok UN kagak belajar lu.
Si Ian mau belajar.
Kalau lu kagak belajar, jangan ngajak-ngajak Ian kagak belajar ya.
Si Ian mau belajar sekarang.
Udah jangan nelfon lagi.
Besok kagak gue kasih duit jajan lu.
Maafin kelakuan mama ya.
Nyomud ada di ruang.
nih gue kasih
Tuan.
nih gue kasih
nih gue kasih
nih gue kasih
nih gue kasih
nih gue kasih
nih gue kasih
Hahaha.
Kenapa tadi kamu tidak angkat handphone dari Mas, Adriana?
Harusnya kamu angkat telepon dari Mas.
Karena biar bagaimanapun Mas adalah suami kamu.
Emang kamu ketemu sama siapa sih?
Sampai kamu tidak mau mengangkat telepon dari Mas.
Mas, kalau aku.

Kalau kamu angkat.
Apa susahnya kamu angkat telepon dari Mas?
Kalau memang kamu pergi sama teman-teman kamu.
Kamu kan bisa angkat telepon dari Mas.
Apa susahnya angkat telepon dari Mas?
Kalau memang benar kamu berangkat sama teman-teman kamu.
Bukan berarti kamu merasa aman.
Kau pikir Mas tenang kamu pergi sama teman-teman kamu?
Teman-teman kamu tuh tidak bisa menghargai Mas sebagai suami kamu.
Mas takut malah dia memberikan pengaruh buruk sama kamu.
Pengaruh buruk, Mas.
Temen-temen aku ngasih pengaruh buruk sama aku segitu rendahnya.
Di mata Mas soal teman-teman aku.
Pengaruh buruk tuh teman-temannya.
Apa yang pengaruh buruk, Mas?
Bagaimana mungkin Mas tidak berpikiran?
Kalau memang teman kamu tidak punya pengaruh buruk.
Karena Mas dengan kepala sendiri melihat.
Ketika Mas ajak kamu pulang.
Waktu kamu bareng sama teman-teman kamu?
Harusnya mereka itu memberi saran sama kamu.
Agar ikut sama suaminya.
Ini apa yang terjadi?
Malah mereka mendukung kamu untuk pergi dari Mas.
Kamu tidak bisa berbuat seperti itu sama Mas.
Karena bagaimanapun Mas adalah suami kamu, Adriana.
Mas suami aku yang harus aku hargai.
Yang aku harus hormati.
Sementara di belakang aku Mas pernah bohongin aku.
Mas juga lebih memihak ke Reva daripada aku.
Mas tidak pernah membela Reva.
Mas hanya merasa kalau Reva itu dizolimi.
Karena handphonenya diambil diam-diam oleh mama.
Maaf, Ma. Menurut Be, perbuatan Mama tidak etis.
Tunggu dulu, Be.
Mama gak setuju kalau kamu ngomong kayak gitu.
Karena mama itu sebenarnya sangat perhatian sama Reva.
Mama cuma takut kalau Reva ternyata salah pergaulan.
Kayak zaman sekarang kan banyak pergaulan bebas.

Kalau sebaiknya handphone Reva itu disimpan sama mama.
Supaya dia bisa konsen yang namanya lagi UN.
Kalau hasilnya UN jadi jelek gara-gara handphone.
Kamu juga kan yang rugi.
Kamu papinya yang sibuk kerja.
Mama sama Adriana di rumah terus jagain Reva.
Harusnya kamu mikir dong.
Justru karena Be mikir, Ma.
Menurut Be, alasan Mama tidak masuk akal.
Reva tidak pernah keluar rumah.
Dan Mas harus tahu.
Dan mama harus tahu.
Yang namanya handphone itu sifatnya privacy.
Kita tidak bisa berbuat seperti itu sama dia.
What do you mean by privacy?
Apa maksudnya privacy, Be?
Kamu keterlaluan ya sama mama.
Saya ini adalah mertua kamu, Be.
Maaf kalau memang Be sudah membuat Mama tersinggung.
Apa kamu gak suka ya kalau mama di sini?
Apa?
Mama akan pergi dari sini kok.
Kalau kamu gak menghendaki mama di sini untuk jagain Adriana dan juga Reva.
Bukan begitu, Mama.
Be hanya tidak bisa menerima.
Kalau mama mengambil handphone anaknya B.
Sehingga anaknya Be ngambil handphone itu di kamar mama.
Ma, kita ini tinggal satu rumah, Ma.
Kita harus saling menghargai, kita saling menghormati.
Kita juga harus memberikan penghormatan kepada.

kita harus memberikan penghormatan kepada reva